Bentar, Mam, dikit lagi nanggung.
Ya ampun, mau terawih aja genit amat sih.
Enak aja aku dibilang genit.
Moms tuh gimana sih?
Masa kalau mau ketemu sama temen aja boleh rapi?
Terus giliran mau ibadah nggak boleh rapi sih, Mams?
Heran kamu mah ya.
Aku juga heran sama Mams.
Moms itu kalau kalah debat pasti marah.
Mama gak marah, Mama cuma.
Memangnya sudah yakin?
Besok mulai puasa.
Udahlah, itu urusan yang ahli.
Kita mah tugasnya bikin obor setiap tahun.
Saya nganterin dulu obor ya.
Biar cepat dipasang.
Kang Ucil, yang di musola sudah dipasang belum?
Obernya mana lagi tuh, Kang?
Segitu mah tidak cukup atuh Kang Ikin.
Jalan dekat lapangan sana belum dipasang.
Kita teh butuh sekitar 10 obor lagi.
Ini dipasang ya, Kang.
Kita butuh 10 obor lagi.
Yang itu udah dipotong.
Udah Kang tuh.
Dari hasil sidang isbat.
Pemerintah Indonesia menetapkan.
Puasa jatuh pada tanggal 27 Mei.
Cepat kamu kasih tahu Pak Ustadz RW.
Malam ini Pak Ustadz RW.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Diberitahukan kepada seluruh warga Ciraos.
Puasa jatuh pada tanggal.
berarti besok hari
puasa jatuh pada tanggal dua puluh tujuh mei dua ribu tujuh belas
Berarti besok hari.
Jadi malam ini.
Kita akan melakukan.
Berarti besok hari.
Jadi malam ini.
Kita akan melakukan tarawih pertama.
Ramadan telah tiba.
Berangkat dulu nya.
Yaudah, hati-hati.
Kamu kalau sholat yang benar.
Macem-macem. Ntar papi yang diomelin sama nenek.
Oke.
Kang Aceng.
Besok kan puasa, Pa.
Besok kita mulai puasa ya.
Sekarang Jeniper ambil mukena.
Berarti besok kita nggak dagang dong.
Ya, pendapatan kita berkurang atuh.
Harusnya teh atuh kita teh bersyukur.
Neng ingat gak tahun lalu?
Kita teh gak punya apa-apa.
Lebaran teh gak punya apa-apa.
Kerja akangnya aja masih ngojek.
Sekarang mah alhamdulillah kita teh udah punya kios.
Bisa mempekerjakan orang jualan cilok.
Harusnya teh bersyukur atau alhamdulillah.
Eh, giliran main cepet.
Suruh kerja aja males-malesan.
Mau taraweh, Bi.
Mau sholat taraweh.
Yang ada kamu mah mau cari cowok, Ice. Tahu bibi mah.
Ih, si Bibi mah gak percayaan banget.
Ya udah, Ica berangkat dulu ke musola.
Siang, nggak malam. Ngomel.
Ayo Ce bareng.

Kalau dikasih tahu.
Ya udah Neng, Akang berangkat dulunya.
Jangan genit-genit di musola.
Mau genit sama siapa juga.
ya bisa aja sama siapa aja kalau mau ma

Kan senyum berarti.

Allah, Neng, Akang mah gak punya niatan buat genit-genit.
Bener ya. Ingat anak sama istri.
Akang berangkat nya.
Udah, nih.
Diundang makan sahur sama keluarganya Mimin.
Kamu teh nginep di mana?
Ya udah, hati-hati.
Kamu teh punya ongkos.
Ya mah ada ongkosnya.
Udah akang teh berangkat.
Nanti telat sholat tarawehnya.
Iya, saya ke musola dulunya cuy.
Kalau udah dandan kayak gini.
Terus aku udah cantik-cantik kayak gini.
Pasti nanti si Kang Kusoy kalau ketemu aku bakalan klepek.
Ayo cepetan.
Bentar, Mam, dikit lagi.
Ya ampun, mau terawih aja genit amat sih.
Dibilang genit. Moms tuh gimana sih?
Masa kalau mau ketemu sama temen aja.
Boleh rapi, terus giliran mau ibadah.
Nggak boleh rapi sih, Mams?
Heran kamu mah ya, ada aja jawabannya kalau mama ngomong.
Aku juga heran sama Mams. Mams itu kalau kalah.
Debat pasti marah.
Mama gak marah, Mama cuma nyuruh kamu cepet. Ayo.
Sabaran bingit.
Ada yang lagi.
Ngapain sih pakai jemput Entin segala?
Ayo.
Mak teh gak sayang bener sama menantunya.
Gak boleh gitu menantunya senang sedikit.
nggak boleh gitu menantunya senang sedikit
Gak.
nggak boleh gitu
nggak boleh gitu